Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran memastikan pelaku penganiayaan terhadap aktivis sekaligus pegiat media sosial Ade Armando bukanlah mahasiswa.
Polisi mengklaim sudah mengidentifikasi orang dan kelompok yang diduga provokator dan menyebabkan kericuhan pada unjuk rasa mahasiswa Senin sore.
Kapolda juga menyebut 6 polisi terluka saat pengamankan Ade Armando.
Berikut petikan wawancara Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadli Imron.
Ada sekelompok massa yang kami sudah identifikasi melakukan pengeroyokan dan penganiayaan kepada saudara Ade Armando.
Yang bersangkutan dipukul, diinjak, terluka di kepala. Pada saat anggota kami melakukan evakuasi.
Non mahasiswa bertambah beringas, menyerang anggota, sehingga 6 anggota kami yang melakukan evakuasi terluka.
Kami sangat menyayangkan ada sekelompok yang sengaja memancing di air keruh.
Malam ini juga tim akan bergerak mengusut siapa yang menjadi dalang dan yang memerintahkan ini semua terjadi.